Sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat saat ini.
Dika, terkait dengan siapa saja yang boleh mengunjungi Ahok.
Hari ini beredar informasi soal daftar pihak-pihak yang boleh menjenguk dan mayoritas adalah keluarga.
Apakah informasi tersebut sesuai dengan yang terjadi di sana?
Ya, selamat sore Eva. Benar sekali dari daftar yang kami terima dari petugas kepolisian di Makobrimob Kelapa II Depok ini.
Dan ini juga memperkuat apa yang disampaikan oleh Tamrin Tomogola kemarin saat mencoba untuk membesuk Ahok.
Bahwa memang benar ada daftar nama yang diperbolehkan untuk membesuk Ahok pada beberapa hari atau pada 2 hari terakhir ketika ia ditahan di Makobrimob Kelapa II Depok.
Ada 14 nama yang tercantum dalam daftar tersebut.
Di antaranya adalah nama dari anggota keluarga, mulai dari ibu kandung, anak, dan istri dari Basuki Cahayapurnama.
Serta sejumlah keluarga seperti adik.
Dan juga keluarga lainnya.
Dan selain itu ada juga nama dari tiga lawyer atau pengacara.
Serta ada dua nama dari ajudan yang biasa bersama dengan Basuki Cahayapurnama selama ia belum mendekam di tahanan.
Dan sampai saat ini memang dari pantauan kami, sejauh ini kami belum melihat adanya kedatangan dari keluarga Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Setidaknya itu dari pantauan kami atau memang luput dari pantauan.
Karena memang dari pintu gerbang yang
Yang ada di Makobrimob sendiri hanya satu.
Hanya ada satu akses masuk saja.
Tetapi sejauh ini kami memang belum melihat.
Tetapi sekali lagi kamu belum bisa memastikan apakah keluarga benar-benar belum melakukan pembesukan atau belum membesuk Ahok hari ini.
Di mana hari ini adalah hari yang seharusnya menjadi jadwal bagi para tahanan ataupun juga narapidana yang ditahan di Makobrimob ini untuk dibesuk oleh keluarga ataupun juga kerabatnya.
Begitu pula dengan tim kuasa hukum juga sampai pukul.
Hari ini belum tampak juga di Makobrimob Kelapa II Depok.
Saya coba menggali informasi pada beberapa tim kuasa hukum, memang menyatakan bahwa pihaknya sampai saat ini belum membesuk Basuki Cahayapurnama atas permintaan Ahok sendiri.
Agar diberikan waktu untuk beristirahat.
Ya, daftar nama yang diperbolehkan untuk menjenguk Ahok.
Apakah memang ini keluar atau ini adalah permintaan langsung Ahok?
Ataukah ini memang
Merupakan prosedur standar dari pihak-pihak yang ditahan di Makobrimob?
Ya, nama yang akhirnya dikeluarkan oleh petugas ini adalah untuk meyakinkan massa yang sedari pagi hari atau pada siang hari tadi bertahan di depan Makobrimob Kelapa II ini dan bersikeras untuk menemui Basuki Cahayapurnama.
Atau juga untuk sekedar menyampaikan apa yang mereka bawa seperti makanan, tulisan ataupun juga hal-hal lain seperti karangan bunga yang sudah mereka persiapkan.
Dan selain itu juga memang nama ini ditulis sendiri atau dibuat sendiri oleh Basuki Cahayapurnama agar hanya orang-orang yang ada di daftar saja yang diperbolehkan untuk membesuk Ahok pada 2 hari terakhir ia ditahan di Makobrimob.
Kalau kita bicara soal prosedur, bagaimana tentang cara membesuk, sebenarnya kalau saya melihat untuk tahanan lain ataupun juga tersangka lain seperti halnya Al-Khotot yang merupakan
Sekjen FUI ataupun juga beberapa mahasiswa yang tersangkut kasus yang sama dengan Al-Khotot. Kemarin saya sempat bertemu dengan salah satu pengacaranya yang juga melakukan kunjungan begitu.
Prosedurnya hanya meminta izin kepada tim penyidik saja untuk memberikan atau meminta waktu untuk berkunjung.
Kalau untuk tahanan titipan seperti Basuki Cahayapurnama ini memang prosedurnya seperti halnya yang terjadi saat ini, mereka hanya bisa membesuk dengan atas daftar atau mengacu pada daftar yang dibuat oleh Ahok sendiri. Walaupun begitu,
Kami mendengar juga informasi bahwa Djarot Saiful Hidayat seperti yang ia rencanakan kemarin menyatakan bahwa pada hari ini akan membesuk Ahok di tahanan Makobrimob Kelapa II Depok.
Saya tadi mencoba untuk mengklarifikasi hal tersebut pada Djarot Saiful Hidayat dan ataupun juga ajudannya. Memang sampai saat ini Djarot masih berada di Jakarta dan belum bisa dipastikan apakah yang bersangkutan benar akan berkunjung atau membesuk Ahok di tahanan Mako Brimob Kelapa II Depok ini. Eva. Baik, lalu bagaimana dengan situasi terkini?
Apakah massa masih bertahan setelah dibubarkan oleh pihak kepolisian?
Ya, Eva, kurang lebih 40 menit yang lalu atau sekitar 45 menit yang lalu, massa sudah benar-benar disterilkan dari depan halaman Makobrimob Kelapa 2 Depok.
Padahal sebelumnya saya bisa gambarkan bahwa di tempat saya melaporkan saat ini sangat banyak masa jika dibandingkan dengan jumlah masa pada hari kemarin.
Saya memperkirakan jumlahnya mencapai 150 sampai 200 orang.
Yang sudah ada sejak siang hari tadi, dan mereka adalah massa yang berasal dari Balai Kota dan juga sejumlah tempat lainnya di Jabodetabek yang berkumpul di depan Makobrimob Kelapa II Depok.
Tetapi tadi setelah diperdengarkan rekaman suara dari Ahok kepada para pendukungnya pada sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Maka pihak kepolisian berjumlah satu kompi mencoba untuk berdiskusi ataupun juga meminta para massa ini.
Untuk membubarkan diri melalui pengeras suara.
Mayoritas memang mereka ini akhirnya menurut karena instruksi juga datang langsung dari Ahok begitu.
Tetapi beberapa di antaranya mereka masih tetap mencoba untuk bertahan.
Dan bahkan tadi sejak siang sudah ada satu tenda yang didirikan oleh pendukung pro Ahok ini.
Dan tadi pada pukul 16 waktu Indonesia Barat akhirnya tenda tersebut juga diamankan oleh pihak kepolisian dan massa benar-benar disterilkan.
Bukan hanya dari tempat ini saja, tetapi
Sampai ke depan jalan dan ke samping kiri dan kanan Makobrimob Kelapa II.
Karena beberapa orang pendukung pro Ahok ini juga masih mencoba untuk bertahan di depan Makobrimob Kelapa II.
Pembubaran ini dilakukan atas dasar undang-undang karena sesuai dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 1999.
Tentang penyampaian pendapat bahwa pada hari besar keagamaan seperti hari ini.
Yaitu pada Hari Raya Waisak dilarang ada aksi unjuk rasa atau penyampaian aspirasi.
Di.
Tempat umum atau juga di objek vital seperti di markas besar kepolisian Mako Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat ini.
Baiklah, Mahardika Utama melaporkan langsung dari Makobrimob Depok, Jawa Barat.